Beberapa waktu terakhir, jagat maya diramaikan oleh adanya unggahan.
Sejumlah rangka skutik atau skuter metik yang patah.
Dalam sejumlah video yang diunggah tersebut,
Beberapa tipe motor terlihat mengalami keropos, bahkan patah pada rangka.
Sejumlah unit yang mengalami insiden rangka keropos akibat karat dan patah
Disebut-sebut adalah produk skutik dari brand otomotif Honda.
Dengan platform rangka bernama ESAF atau Enhanced Smart Architecture Frame,
Yang diproduksi mulai tahun 2019 sampai dengan saat ini. Kasus ini sedang kami dalami, kami berusaha proaktif untuk menemukan dan membantu konsumen-konsumen yang mengeluh itu. Kami sangat serius ini berusaha menghandle konsumen-konsumen. Tapi ya tadi.
Problemnya tidak semua akun yang mengupload di medsos itu merespon. Pihak AHM mengaku siap memberikan garansi atas kerusakan pada rangka.
Dengan sejumlah syarat dan ketentuan yang berlaku.
Bicara soal dugaan adanya rangka skutik atau skuter matic yang mengalami masalah gitu.
Atau diduga bermasalah karena mudah karatan, keropos, dan akhirnya bisa patah.
Dan sudah viral di sosial media dan bahkan pemerintah pun sudah turun tangan.
Untuk bisa mengawal permasalahan ini.
Sekarang saya sudah ada di salah satu bengkel.
Yang ada di Jakarta Utara nih.
Bisa dilihat sekeliling saya banyak motor.
Bengkel ini adalah Marus Motor yang punya spesialisasi buat
Restorasi mulai dari rangka sampai bentuk jadi sepeda motor.
Kita akan tanya-tanya langsung sama ownernya di situ.
Bang, ini kan soal rangka ESAF-nya Honda nih.
Udah mulai banyak banget di media sosial.
Nah, kalau abang sendiri udah nanganin berapa banyak dan dari kapan sih, Bang?
Yang patah kurang lebih ada 3 motor, 3 unit lah.
Yang nggak patah itu sekitaran 13-an.
Yang nggak patah itu udah korosif gitu.
Udah mulai karat.
Udah mulai karat, maksudnya memang benar-benar ya karat.
Cuman karatnya itu masih belum parah.
Jadi dia antisipasi aja.
Pertama, bagian karat itu yang paling ditemuin tuh sama saya itu di daerah Lasan.
Jadi lasan ini kebanyakan semuanya karat.
Sebelumnya ini kan udah saya antisipasi nih.
Penyebab karat itu terutama dari materialnya.
Material catnya ini tipis.
Jadi dia nggak tebel.
Jadi di bagian pengelasan ini.
Bekas elasan yang dari sananya ini udah mulai karat.
Walaupun motor baru, grace baru turun nih.
Tak hanya menganalisis penyebab terjadinya korosi yang berdampak pada rangka patah.
Mahrus juga menawarkan solusi berupa langkah antisipasi.
Bagi pelanggan Skutik yang merasa khawatir dengan kondisi unit yang dimiliki.
Kalau untuk dari saya, jadi kalau pengen awet lah intinya ya, apa namanya?
Bisa ditahan lama itu yang pertama.
Di sini nih kita pembuatan lubang air.
Secukupnya lah ya, sampai 3 sampai 4 lubang nggak jadi masalah, nggak jadi masalah.
Terus ada penambahan besi plat nanti dari sini ke sini.
Sama penguatan yang di bawah ini.
Platnya kan tipis ini yang di bawah nih.
Nah, ini kan kekuatan motor ini tuh di sini.
Di bawah situ ya, titik tumpunya.
Titik tumpunya itu di sini.
Kalau di sini sampai karat sedikit.
Dia bahkan pasti bakalan gampang meleok, bahkan patah.
Nah, itu kekuatannya bisa bertahan berapa lama tuh? Yang
Yang penting nggak nabrak, insya Allah tahunan.
Nggak hitungan bulan patah, nggak mungkin, saya yakin itu.
Dari data Asosiasi Industri Sepeda Motor Indonesia AISI,
Bahwa sepanjang tahun 2020.
Sebanyak 5,2 juta sepeda motor telah terjual.
Dan 3,9 juta di antaranya merupakan produk dari Honda.
Tim Liputan CNN Indonesia.